Dimulai pada pukul 8.30 waktu Indonesia Barat.
Ribuan warga di Kecamatan Juwangi, Boyolali, Jawa Tengah.
Tumpah ruah memadati kawasan lapangan Kepiok.
Untuk mengikuti upacara dan juga menyaksikan prosesi pengibaran bendera merah putih.
Bukan hanya itu, setelah upacara bendera digelar,
Masyarakat juga mengadakan pesta rakyat.
Dengan menghadirkan pentas kesenian tari dan pawai barong atau kirap barongan.
Beberapa di antaranya sudah mengikuti kegiatan ini sejak 20 tahun lalu.
Ini setiap tahun nih melakukan kegiatan tarian barongan ini?
Setiap tahun selalu ada dan ini ciri khasnya Boyolali.
Persiapannya berapa lama untuk hari ini?
Untuk hari ini cuma 2 minggu.
Udah dari kapan sih Mas ikut acara kayak gini?
Dari berdirinya Telaga Muda tahun 2000.
Total, sekitar 30 paguyuban seni di 9 desa.
Dan satu kelurahan yang ada.
Mengikuti kirap budaya ini.
Para peserta kirap yang berpartisipasi ini pun
Menunjukkan kreativitas dengan tema masing-masing yang diunggulkan.
Seperti tarian dan juga kostum.
Inilah suasana pesta rakyat ketika memperingati.
Hari Kemerdekaan Republik Indonesia.
Di Kecamatan Juwangi, Boyolali, Jawa Tengah.
Tidak cuma orang tua.
Tetapi juga generasi milenial dan juga generasi Z.
Ikut mengadakan pentas seni.
Yaitu pentas seni barong yang merupakan khas dari Jawa Tengah.
Saya pun ikut euforia bersama dengan masyarakat di sini.
Sambil juga berjoget bersama dengan para barong.
Masyarakat yang hadir pun terlihat antusias.
Menyaksikan kegiatan pawai tersebut.
Kesan untuk kirap yang tahun ini luar biasa.
Karena memang sudah berhenti mulai tahun 2000.
Jadi pagelaran yang ini sangat luar biasa.
Penuh jalan, luar biasa, luar.
Kesannya bahagia, senang banget, Mas.
Karena ini kan udah 2 tahun nggak berjalan setelah pandemi.
Akhirnya budaya ini bisa dilanjutkan lagi.
Kegiatan kirap budaya dengan suguhan tarian barong ini.
Sudah digelar secara turun-temurun.
Sejak awal masa kemerdekaan Republik Indonesia.
Sebagai simbol kebebasan berekspresi.
Setelah penjajahan berakhir.
Makna dari kegiatan ini adalah
Bentuk rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa.
Atas kita diberi kemerdekaan.
Lepas dari penjajah.
Sehingga rakyat melampiaskan hari ini.
Mereka turun ke jalan.
Ada pesta rakyat, seni budaya seperti ini digelar.
Wujud rasa syukur aja.
Acara serupa direncanakan terus dilakukan setiap tahun.
Seiring dengan menurunnya angka kasus COVID-19 di Boyolali,
Sekaligus untuk melestarikan budaya setempat.
Albi Pratama, Robi Bahtiar,